Kita beralih ke berita sepak bola.
Ajang Liga 2 PSSI 2017 benar-benar membuat pamor Irfan Jaya semakin menanjak.
Ya, dengan menorehkan 9 gol dan 6 assist, Irfan dinobatkan sebagai pemain terbaik.
Meski dikabarkan sudah dilirik klub-klub besar kasta Liga 1.
Irfan mengaku akan tetap bersama Persebaya.
Berbekal kontrak 1 tahun, Irfan Jaya mengawali karier pertamanya di dunia sepak bola nasional bersama Persebaya.
Meski baru dikontrak, Irfan benar-benar menunjukkan penampilan terbaiknya selama musim Liga 2 tahun 2017.
Betapa tidak, jebolan PSM Makassar Junior berhasil meraih gelar individu sebagai pemain terbaik selama Liga 2 tahun 2017.
Dirinya berhasil menorehkan 9 gol dan 6 assist di 20 pertandingan yang digelar.
Tak heran dengan prestasi itu, dirinya mulai dilirik oleh sejumlah klub besar lain di kasta Liga 1.
Irfan sendiri mengaku tak menyangka bisa meraih gelar pemain terbaik Liga 2.
Meski demikian, dirinya ingin tetap bersama Persebaya karena tim Bajul Ijo sudah seperti keluarga baginya.
Penghargaan individu ini juga dipersembahkan untuk seluruh tim dan supporter Persebaya Bonek Mania.
Sebelumnya nama Irfan Jaya mungkin belum banyak dikenal.
Penampilan Irfan mulai menanjak saat memperkuat PSM Makassar U21 dan dia menjadi top scorer di ISC U21.
Penampilannya pun semakin berkembang.
Dan menjadi pemain terbaik saat membela Persebaya di Liga 2.